Polda Metro Jaya memastikan pemanggilan pimpinan FPI Rizieq Shihab, Munarman dan Ketua GNPF MUI Bachtiar Nasir sebagai saksi dalam kasus dugaan makar Rabu besok.
Kapolda Metro Jaya menghimbau ketiganya datang tanpa membawa massa demi keamanan.
Saudara Rizik Sihab, Munarman berkaitan dengan saksi pada kasus makar, jadi sebagai saksi.
Ya. Jadi kita akan lakukan itu pemanggilan dan kita harapkan semua yang dipanggil bisa hadir tepat waktu untuk memberikan keterangan.
Saya sudah sampaikan kan kepada teman-teman di FPI untuk tidak membawa massa.
Kan untuk apa juga gitu ya. Biarkan pemeriksaan berjalan dengan sesuai ketentuan aja ya.